Lima pemuda menjadi korban keganasan kawanan geng motor pada Minggu dini hari.
Dua korban di antaranya harus mendapatkan perawatan intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Bekasi.
Lantaran menderita luka bacok yang cukup serius.
Beginilah aksi puluhan kawanan geng motor yang sempat terekam kamera CCTV.
Di sebuah minimarket yang terletak di Jalan Jenderal Sudirman, Bekasi Selatan.
Kota Bekasi, Jawa Barat pada Minggu dini hari.
Kawanan geng motor langsung menghadang sejumlah pengendara yang melintas.
Sejumlah warga yang panik melihat aksi kawanan geng motor pun terlihat lari untuk menyelamatkan diri.
Demi menghindari cegatan geng motor yang berjumlah puluhan orang.
Karena membawa senjata tajam jenis celurit dan parang.
tapi musuhnya itu tapi musuhnya itu
Joni, 25 tahun, salah satu korban kawanan geng motor mengatakan,
Saat itu dirinya yang berboncengan dengan rekannya hendak pulang ke wilayah Kranji, Bekasi Barat.
Namun tiba-tiba korban langsung dihadang dan kendaraan hendak dirampas oleh kawanan geng motor.
Korban yang berusaha mempertahankan kendaraannya langsung dibacok oleh salah satu kawanan geng motor.
yang membawa senjata tajam jenis celurit dan parang.
Beruntung nyawa korban dapat tertolong setelah korban melarikan diri ke dalam.
Market. Di lampu merah itu emang saya udah curiga ada 4 motor.
Jadi kayak saya di motor di tengah nih.
Motor dampingin, tapi di depan ngadang.
Kalau pada bawa senjata, kalau semuanya bawa senjata saya nggak tahu, pokoknya dia bawa senjata.
Tidak hanya di Jalan Jenderal Sudirman, aksi kawanan geng motor.
Juga berlanjut ke Jalan Insinyur Haji Juanda, Bekasi Timur.
Dan sempat melukai warga yang berada di lokasi tersebut.
Usai melakukan aksi brutalnya, kawanan geng motor ini langsung kabur ke arah Tambun, Kabupaten Bekasi.
Hingga kini, petugas kepolisian masih melakukan pengejaran terhadap para tersangka.
Dan kasusnya kini ditangani petugas Polres Metro Bekasi Kota.
Erik Kustara, Bekasi.